Berarti mengandani dulu. Nanti yang nunggu.
P21. P21, begitu dapat P21, ya nanti dari teman-teman kejaksaan menyampaikan.
Saya akan nanti sesuai dengan izin dari penyidik, didampingi penyidik akan menyampaikan progresnya. P21, progres selanjutnya ketika dari

Memenuhi syarat baru.
yang menjaga dari pindah pindah yang menyatakan

Kemarin sudah saya tanyakan ke Karwat Prof.
Untuk memori banding memang sudah diterima.
Tapi lagi penyusunan hakim bandingnya.
Nanti apabila hakim bandingnya sudah disusun.
Kemudian diajukan kepada pimpinan.
Dan sudah disahkan.
Baru bisa kita umumkan kapan untuk pelaksanaan sidang banding akan dilaksanakan.